Sama seperti halnya juga pembangunan infrastruktur tol yang baru diresmikan kemarin.
Ya, karena memang Presiden Joko Widodo ini meresmikan jalan tol Depok Antasari atau Desari Seksi 1 pada Kamis sore.
Setelah diresmikan, jalan tol sepanjang 5,8 km ini akan digratiskan selama satu pekan ke depan.
Didampingi Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Presiden Joko Widodo meresmikan Jalan Tol Depok Antasari Seksi 1 Kamis sore.
Jalan Tol Desari Seksi 1 sepanjang 5,8 km yang mulai dibangun pada 2015 ini bernilai investasi Rp2,9 triliun.
Yang kita harapkan ini akan nanti juga mempercepat mobilitas orang, mobilitas barang.
Dari Jakarta menuju ke Depok.
Yang sampai Sawangan masih nunggu sampai 2021. 2000?
Sampai Bogornya 2025.
Ya semuanya sampai 2019 saja, jangan lama-lama.
Jalan tol Depok Antasari sendiri akan terbagi menjadi tiga seksi.
Seksi 2 yakni Brigif Sawangan sepanjang 6,3 km.
Dan seksi 3 Sawangan Bojonggede sepanjang 9,5 km.
Ketiga seksi ini diperkirakan akan beroperasi penuh pada 2025.
Berapa biayanya apa tarif sekarang ini?
Kita memang berusaha untuk meringankan logistik terutama.
Tapi kalau dalam kota ini kan tidak hanya logistik tapi juga komuter yang banyak.
Kita akan coba maksimal 1.500 per kilometer.
Nanti kalau masih bisa kita rasionalize, kita coba.
Tapi kita kalau yang di luar kota kan rasionalnya 1.000 km, Rp1.000 per kilometer.
Tapi di dalam kota ini dengan investasi 4,4 triliun dan ada tambahan sampai 6,8 triliun.
Kita akan tahan tetap misalnya Rp1.500 per kilometer.
Jadi kalau dengan 5,8 atau 6 ya.
Kira-kira 7.500 atau 9.000 rupiah.
Jalan tol Desari ini diharapkan akan memecah kepadatan kendaraan di ruas tol Jagorawi.
Ruas tol Desari sendiri diperkirakan akan mampu menampung lebih dari 180 ribu kendaraan setiap hari.
Miladia Rahma, Jakarta.
Untuk mengetahui langsung kondisi Tol Depok Antasari Seksi 1 setelah resmi dibuka,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Indrayani Laksmi.
Ya, selamat pagi Laksmi.
Laksmi, bagaimana pantauan arus lalu lintas di Tol Depok Antasari yang baru-baru ini diresmikan?
Apakah sudah banyak antusiasme warga yang menggunakan jalan tol ini?
Ya, selamat pagi Alfian dan juga Lady.
Saat ini saya tepat berada di depan Jalan Antasari.
Tepatnya di depan jalan tol Antasari yang menuju ke arah Brigif.
Namun bisa kita lihat sama-sama bahwa tepat di belakang saya.
Dua arahnya, baik itu dari arah Brigif ataupun dari arah Antasari.
Dua lajurnya itu sendiri memang belum digunakan oleh kendaraan.
Artinya masih ditutup.
Bisa dilihat juga ada pembatas jalan yang masih menghalangi jalan ini.
Dan saya juga sempat bertanya-tanya dengan masyarakat yang ada di sekitar sini.
Bahwa memang kemarin sempat ada pembukaan saat ada peresmian dengan Presiden Joko Widodo.
Namun sejak tadi pagi hingga jam 6 saat ini, 6.30 saat ini memang masih ditutup kondisinya.
Dan kendaraan-kendaraan memang saat ini.
Melintasi jalur biasa artinya jalur reguler.
Tidak melewati jalur tol Desari ini sendiri karena memang masih ditutup.
Dan untuk kapan kepastiannya tol ini akan dibuka, kami masih mencari informasinya.
Dan untuk tol ini sendiri memang yang baru dibuka adalah.
Tol Desari Seksi 1 yang menghubungkan antara Antasari sampai dengan Brigif sepanjang 5,8 km.
Dan nantinya rencananya pada akhir tahun 2018 ini.
Seksi 2 akan juga bisa digunakan oleh pengendara.
Yaitu dari Brigif menuju Sawangan dengan panjang sekitar 6,3 km.
Dan saat ini memang masih dalam tahap proses konstruksi dan juga proses pembangunan.
Dan proses pembangunan ini memang tengah dilakukan sejak tahun 2017 lalu.
Dan seksi ketiga untuk dari Sawangan menuju Bojonggede masih dalam tahap pemetaan.
Dan juga pembebasan lahan.
Dan rencananya dari pihak pengelola jalan tol ini sendiri akan menyelesaikan pada tahun 2021 mendatang.
Namun Joko Widodo kemarin menyebutkan bahwa untuk peresmian atau untuk pengoperasian jalan tol Desari ini.
Tidak perlu lama-lama sampai tahun 2021, lebih baik sekitar 1 tahun atau 2 tahun ke depan.
Dan untuk tol Desari ini sendiri bisa saya sampaikan juga bahwa untuk fasilitas dan juga pelayanan yang di
Disampaikan kepada Anda, Alfian dan juga Lady, bahwa sudah ada rambu lalu lintas dan juga marka jalan yang ada di depan Jalan Antasari ini contohnya.
Dan juga nanti ada gerbang tol dari sini, ada gerbang tol sekitar tidak jauh dari sini.
Yaitu gerbang tol Cilandak Utama yang tersedia sekitar 10 gerbang tol otomatis yang akan melayani pengguna kendaraan bermotor yang akan melewati jalan tol.
Dari jalan tol sementara seksi 1 ini, yaitu Jalan Antasari menuju ke Brigif, Lady dan juga Alfian.
Laksmi, apakah sudah ada konfirmasi begitu dari pihak pengelola tol mengapa jalan tol ini masih belum bisa digunakan?
Apakah memang ada pembenahan yang masih terus dilakukan untuk seksi 1 Tol Desari?
Dan juga bagaimana tanggapan dari masyarakat? Apakah juga ada palang ataupun informasi begitu tulisan yang bisa dilihat oleh masyarakat bahwa memang tol tersebut belum dibuka?
Ya, Lady, untuk informasinya kami masih mencari kepastian mengapa tol ini memang belum dibuka.
Namun dari masyarakat sekitar yang tadi memperhatikan sejak subuh, memang tol ini tidak ada kendaraan satupun yang melintas, artinya seperti itu.
Dan untuk kendaraan yang akan melintas ini terpaksa melewati jalur biasa atau jalur reguler, jalur lama.
Dan pelang-pelang yang ada di sini atau pembatas jalan berwarna oranye ini memang masih ditutup dan tidak ada keterangan sama sekali bahwa
Apa.
Kendaraan ini akan melintas kapan ataupun mengapa alasannya seperti itu.
Dan untuk fasilitas sendiri memang dari pihak pengelola jalan tol telah memberikan 81 CCTV sebagai salah satu upaya pengamanan dan juga langkah pelayanannya itu sendiri.
Dan juga di sini kita bisa lihat bahwa ada beberapa rambu jalan yang sudah terpasang dan nanti siang juga kami akan mengecek bagaimana situasi.
Jalan Tol Desari ini dari Antasari menuju Brigif.
Baik, terima kasih Indrayani Laksmi melaporkan langsung dari kawasan Cilandak, Jakarta.